Kita ke informasi lain, hingga Selasa sore sudah ada 3 pemeran dalam kasus produksi film porno di Jakarta Selatan memenuhi panggilan polisi.
Salah satu pemeran kasus film porno ini merupakan perempuan berinisial V yang mengaku siap memberikan klarifikasinya.
Dua pemeran dalam kasus produksi film porno, yakni pria dan wanita berinisial F dan V, datang ke Polda Metro Jaya pada Selasa siang.
Keduanya saat ini masih berstatus sebagai saksi.
Kepada wartawan, perempuan V mengaku siap memberikan klarifikasi.
Selain V, polisi juga menyebut ada 11 pemeran wanita dari kalangan selebgram hingga artis.
Sementara hingga saat ini polisi juga sudah memeriksa 12 orang saksi dan menetapkan 5 orang tersangka.
Yakni sutradara, kamerawan, editor video, sound engineer, dan sekretaris sekaligus pemeran.